Siswa Indonesia kembali mengharumkan nama bangsa.
Usai memenangkan kompetisi IT internasional di Korea Selatan.
Siswa asal SMK Negeri 4 Bandung ini berhasil mengalahkan pesaingnya.
Lewat aplikasi buatannya.
Dua siswa SMK Negeri 4 Bandung, Risa Sufiani dan Irfan Lutfi,
Berhasil meraih juara satu pada kompetisi IT internasional.
Kompetisi tersebut berlangsung di Korea Selatan 17 sampai 23 Agustus lalu.
Riksa dan Irfan berhasil mengalahkan 14 kontestan lainnya.
Berkat aplikasi buatan mereka yang diberi nama Ride Up.
Aplikasi WriteUpp merupakan aplikasi menggambar berbasis Android.
Lewat aplikasi ini kita akan diajarkan bagaimana melatih otak kanan.
Sebenarnya aplikasi ini terinspirasi dari sebuah novel.
Novelnya itu judulnya itu.
Nah, di situ diceritakan bahwa imajinasi anak-anak itu.
Selalu diremehkan oleh orang dewasa.
Nah, jadi kami bertujuan untuk meningkatkan imajinasi orang-orang juga.
Aplikasi Ride Up dianggap Dewan Juri sebagai yang terbaik.
dari 14 aplikasi lainnya.
Ada tiga tahapan.
Yang pertama itu ada penilaian aplikasi.
Persen dari aplikasi, terus ada penilaian dari proposal.
Kemudian 10% dari elevator pitch.
Sama 10% lagi dari leaflet.
Kalau tantangannya apa nih kesulitan?
Oh, tantangannya kemarin itu kita sempat lihat ke tim dari kelompok lain.
Itu luar biasa banget.
Dia bikin aplikasinya berupa game.
Tapi mungkin dari dewan jurinya kita lebih diunggulkan di konsepnya.
Karena kita konsepnya ada penelitiannya juga.
Sampai kita ke analisis penggunaan otak kanan sama otak kiri.
Aplikasi Ride Up ditujukan untuk seluruh kalangan.
Baik dewasa maupun anak-anak.
Untuk mengetahui seperti apa aplikasi Ride Up ini,
Kemudian ada beberapa pilihan.
Salah satunya ialah space drawing, upside down drawing.
Kita pilih, ada gambarnya.
Dan ada gambar kursi, saya pilih.
Nah, di sini kita akan dipaksa untuk membuat background dari kursi ini.
Aplikasi ini berguna untuk melatih otak kanan kita.
Bagaimana, apakah Anda tertarik menggunakannya?
Franky Wijaya, Bandung.